Penggugat Agus Mulyana yang juga dosen STIE Ekuitas Bandung, Jawa Barat mengajukan gugatan.
Setelah dipecat oleh kampusnya pada 31 Januari lalu. Saat sedang menjalani tes seleksi anggota
Otoritas Jasa Keuangan. Agus mengajukan gugatan ketiga pihak, yakni selain tempatnya mengajar,
Pemimpin salah satu BUMD di Jawa Barat. Dalam gugatannya, ia meminta ganti rugi imaterial
Miliar rupiah. Setelah dilakukan mediasi, penggugat menyayangkan ketidakhadiran prinsipal.
Yang hanya diwakili oleh kuasa hukumnya. Sidang akan kembali digelar pekan depan masih dengan
Agenda mediasi. Posisi saya diberhentikan dengan tanpa alasan tentu saja mengganggu kredibilitas.
Nama baik saya dan peluang-peluang kerja saya di tempat lain untuk berkarir tentu saja terhambat.
Makanya ingin lebih cepat, lebih bagus karena saya juga punya harapan bisa berkarir bagi.
Apa di dunia pendidikan, di dunia bisnis, perbankan kembali atau di tempat lain gitu.
Sementara itu, di depan pintu gerbang Pengadilan Negeri Bandung, Kamis siang puluhan aktivis
Pendidikan dan anggota Ikatan Alumni Universitas Pendidikan Indonesia melakukan aksi damai dengan
Membentangkan spanduk sebagai bentuk keprihatinan dan dukungan kepada pengajar. Dah. Sip.
Di Labuhan Batu, Sumatera Utara, 79 mantan kepala lingkungan Kamis siang menggelar
Unjuk rasa di depan pintu gerbang kantor Bupati dan DPRD Kabupaten Labuhan Batu. Massa
Meminta bertemu dengan Ketua DPRD dan Bupati karena ingin mempertanyakan pemecatan yang
Dilakukan bulan September tahun 2021 lalu yang dinilai secara sepihak. Belum ada undang-undang.
Mengatur secara pasti tentang cara pengangkatan dan pemberhentian kepala lingkungan setelah Undang-Undang Otonomi.
Daerah atau OTDA sejak tahun 2004 hingga saat ini, Pak. Dan keempat, lalu siapa masyarakat yang diangkat lurah? Pak Bupati, Ketua DPRD, ini maksudnya saya.
Bertanya kepada Pak Bupati dan buat. Ketua DPRD Kabupaten Labuhan Batu langsung menerima para pengunjuk rasa.
Dan menyatakan akan memproses aspirasi para mantan kepala lingkungan. Tim Liputan CNN Indonesia.